Mobil listrik bernama Micro Electric Vehicle Teleoperate Driving System atau MEVI TDS ini memiliki tampilan simpel dan hanya bisa dinaiki satu orang.
Mobil dirancang dengan sifat semi otonom atau dapat dikendalikan dari jarak jauh dengan 6 sensor ultrasonik sebagai sensor jarak.
Sensor IMU untuk mengetahui orientasi kendaraan, GPS untuk mengetahui posisi kendaraan, dan 4 kamera yang berfungsi sebagai penglihatan.
Kendaraan akan dikendalikan melalui command control atau pusat pengendali yang sudah dilengkapi 3 monitor untuk simulator berkendara.
Dan perangkat workstation lengkap untuk memproses data dari kendaraan.
Memiliki dimensi panjang 1475 mm, lebar 990 mm, serta tinggi 1570 mm.
Mobil dilengkapi dengan 4 buah lampu LED di bagian depan, lampu rem berbentuk oval di bagian belakang, serta lampu sein di bagian kiri dan kanan mobil.
Mobil ini mengandalkan tenaga dari keberadaan
Keberadaan baterai lithium ion berkekuatan 48 volt 12 Ah. Agar bisa melaju, baterai harus dicas terlebih dahulu selama kurang lebih 4 jam dengan waktu pemakaian terbatas.
Jadi mobil listrik semi otonom MEFI TDS ini untuk saat ini kecepatannya baru maksimal mencapai 10,88 km dengan lama waktu pemakaian maksimal 46 menit dan bisa menahan beban maksimal 600 kg.
Ke depannya, lama waktu pemakaian dan juga kecepatan akan ditingkatkan sesuai dengan pengembangan selanjutnya.
Meski sudah bisa berfungsi, namun sejumlah pengembangan masih terus dilakukan agar proses pengendalian jarak jauh bisa lebih sempurna.
Fokus kita sampai bisa mobilnya benar-benar bisa dikalikan dengan jaringan internet yang ada.
Yang menjadi masalah adalah soal latensi kan. Latensi itu adalah jarak pengiriman sinyal dari satu jarak ke jarak yang lain.
Nah, itu kita inginnya.
Itu diperkecil sekecil mungkin seperti itu.
Pihak BRIN menyebut mobil listrik semi otonom ini nantinya bisa digunakan di sejumlah lokasi tertutup seperti area wisata, bandara, hingga rumah sakit.
Targetnya hanya untuk pengembangan teknologinya.
Kalau masalah penggunaannya nanti kita menggait mitra yang ingin memproduksi teknologi tersebut. Gitu ya.
Ditargetkan mobil listrik semi otonom ini bisa berfungsi secara optimal pada akhir tahun 2022. Laisa Nisa,
Rahadian, Bandung, Jawa Barat.